Kau banyak tanya.
Pergi dari sini.
Kakanda akan menjalankan hukuman cambuk.
Terhadapku pada hari ini.
Benar, aku akan.
Karena kau perempuan.
Ayahanda, lepaskanlah ibunda.
Babak belur ya.
Ayo keluar kamu.
Jangan mentertawakanku seperti itu.
Hadapi aku secara jantan.
Aku pikir tadi siapa?
Tidak memiliki kekuatan.
Mencuri senjata milik orang lain.
Enaknya menggunakan senjata itu.
Cepat kau kembalikan senjata itu.
Tidak.
Aku tidak akan menyerahkan senjatamu ini.
Sudah menjadi milikku, Pendekar Bodoh.
Aku memaksa, bagaimana?

Kau sedang berbohong ya?
Iya, pasti kau sedang berbohong.
Kalau kamu tidak percaya.
Kamu datang ke Istana Pajajaran dan lihat.
Dengan mata kepala kamu sendiri, pendekar bodoh.
Dia berbohong atau tidak ya?
Kabar Siliwangi masih hidup.
Aku harus melihatnya sendiri.
Baru aku percaya.
Dasar pendekar sinting.
Aku harus kembali ke Istana Kendara.
Ada apa, Dinda?
Apa yang telah membuatmu bersedih?
Dinda tidak bersedih, Kakanda.
Justru Dinda merasa sangat bahagia.
Karena Kakanda sudah kembali sekarang.
Ketika Kakanda Prabu palsu.
Dinda dari istana ini.
Hati Dinda benar-benar.
Kau banyak tanya.
Pergi dari sini.
Kakanda akan menjalankan hukuman cambuk.
Terhadapku pada hari ini.
Aku akan mencambukmu.
Karena kau perempuan.
Dinda tidak menyangka.
Kakanda akan membenci Dinda.
Kakanda akan mengusir Dinda.
Dari sisi Kakanda.
Itu tidak akan pernah terjadi.
Baik di masa lalu.
Maupun di masa.
Yang akan datang.
Bagi kehidupan Kanda.
Kanda akan mati.
Dinda hampir saja percaya.
Kalau orang itu adalah Kakanda.
Maafkan Dinda, Kakanda.
Untuk apa Dinda meminta maaf?
Untuk sebuah kesalahan.
Yang bukan kesalahan Dinda.
Ayahanda, Ibunda.
Aku tidak bermaksud mengganggu ayahanda dan ibunda.
Kenapa terburu buru seperti itu?
Tadi baru saja Nyai Ajar Saketi mengatakan.
Bahwa dia ingin mengajarkanku jurus untuk memanah.
Maka dari itu,
Aku menghadap ibunda dan juga ayahanda.
Agar diizinkan untuk berlatih memanah dengan Nyai Ajar Saketi.
Belajarlah dengan sungguh sungguh.
Apa yang sudah kau pelajari?
Dan akan bermanfaat.
Di masa depan.
Baiklah, Ayahanda.
Terima kasih, Ayahanda.
Kalau begitu aku mohon pamit.
Sampurasun, Ayahanda.